Dua tahanan di Polsek Panakukang, Makassar, Sulawesi Selatan akhirnya melangsungkan pernikahan.
Pasangan ini dinikahkan keluarga lantaran terlibat dalam kasus aborsi pekan lalu.
Meski harus mendekam di sel tahanan, tidak menghentikan niat Hashim bin Hasan untuk menikahi pujaan hatinya Nurul Komariah.
Pasangan ini terpaksa melangsungkan pernikahannya di Polsek Panakukang, Makassar, Sulawesi Selatan karena tersangkut kasus aborsi.
Setelah 10 hari meringkuk di sel tahanan di Polsek Panakukang, Hashim dan Nurul melangsungkan pernikahan.
Ijab kabul dilangsungkan di Musola Nurul Khotimah, Mapolsek Panakukang, Makassar.
Usai pernikahan, keduanya kemudian dikembalikan ke ruang tahanan Polsek Panakukang Makassar untuk menjalani proses hukuman.
Kedua pelaku dijerat dengan pasal Undang-Undang Kesehatan 194 ancaman 10 tahun penjara.
Dan KUHP pasal 348 dengan ancaman kurungan penjara.